Tahukah Anda, menurut WHO, air Zam-Zam mengandung neutron dan sodium yang dapat menambah energi, sehingga air Zam-Zam sangat baik untuk kesehatan.
Jangan lewatkan Kilas Haji setiap hari di CNN Indonesia.